Agak bergeser, Pak, izin, Pak.
Kami mohon untuk tertib.
Kita sama-sama ikuti pesan dan sambutan dari beliau.
Bapak Sekda yang saya hormati, pimpinan Dewan Perwakilan Rakyat Daerah.
Yang saya hormati para duta besar negara sahabat yang mengkhususkan hadir dalam acara ini.
Baik lembaga tinggi negara maupun lembaga di lingkungan.
Pemerintah Daerah DKI Jakarta, para tamu undangan, hadirin semuanya.
Izinkan kami menyampaikan pesan singkat.
Nanti yang lebih lengkap di luar sana bersama dengan rakyat sama-sama.
Di sini pesan singkat saja.
Bahwa kita semua tadi telah menyaksikan.
Bahwa kami berdua melewati prosesi serah terima jabatan.
Insya Allah amanat ini akan kami jalankan.
Yang menjadi pemimpin. Birokrasi mengabdi terus-menerus.
Karena itu kami akan teruskan pengabdian bersama birokrasi di Jakarta ini.
Dan kami berdua sudah tidak sabar lagi.
Langsung ingin bekerja.
Kita sudah bersiap-siap selama 6 bulan.
Dan insya Allah kita akan langsung kerja.
Karena itu izinkan saya mengakhiri di sini.
Nanti yang lengkap kami sampaikan bersama di sana.
Sampaikan kepada semuanya.
Dari gelora di ruangan ini.
Jakarta akan menjadi lebih baik.
Pidato singkat sekali dari Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan, didampingi oleh Wakil Gubernur Sandi Uno. Serah terima jabatan Gubernur dan Wakil Gubernur DKI Jakarta masa jabatan 2017-2022. Tentu apa yang menjadi harapan kita semua, Jakarta menjadi lebih baik menuju 4.0. Ya. Dan memang tadi disampaikan oleh Anies bahwa ini pidato singkat, pidato lebih lengkap, lebih panjang akan disampaikan di depan rakyat. Dan akhirnya saya Imam Priyono, selamat sore, sampai jumpa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Anies tadi menyampaikan terima kasih kepada gubernur sebelumnya dan juga menyebut tiga gubernur sebelumnya dalam 5 tahun masa pemerintahan di DKI Jakarta. Betul. Tiga gubernur sebelumnya. Hadirin undangan yang kami hormati, kami mengumumkan. Luar biasa loh Jakarta ini. Betul dan